Aku emang pegang tabungnya, tapi bukan aku pegang untuk mukul kepalanya Oma. Gak mungkin tabung itu jatuh dari langit.
Pasti kamu yang udah bawa tabung itu ke situ untuk pukul kepala Oma, kan? Iya kan? Kamu pasti udah ngerencanain semuanya.
Ke rumah kamu. Enggak, Tania, enggak, kamu salah. Udahlah. Emang enggak ada.
Nggak mau ngaku. Sekarang semua udah jelas deh. Kamu juga nggak punya saksi mata kan? Tania. Iya, Tania. Dokter Panji itu
Aku ngelihat Aida.
aida kenapa bisa ada darah di baju kamu
Ini apa, Aida? Aida, kenapa bisa ada
Kan? Aku yakin pasti kamu pelakunya.
Pasti kamu yang udah celakain Oma, Aida.
Aku nggak tahu, aku.
Jangan-jangan kamu ngelakuin ini semua karena kamu marah ya sama Om.
Kamu marah karena Oma udah nagih semua biaya operasi kamu.
Kamu gak punya uang, kamu terdesak, makanya kamu nekat kan ngelakuin ini semua.
Enggak, Tania, sama sekali nggak kayak gitu.
Pantesan gelang berlian Oma juga hilang.
Mbak Tania, ini barang Bularas. Tolong disimpan ya.
Vanya.
Oma pergi dulu ya.
Sus, waktu tadi Oma pergi dari rumah, Oma itu pakai gelang berliannya.
Tapi kok ini nggak ada ya?
Cuma itu aja kok, Mbak, barang-barang Bularas yang ada pada saat Bularas masuk rumah sakit ini.
Kak, aku inget banget kamu waktu pergi itu pakai gelang, Kak.
Tapi sekarang gelangnya udah nggak ada.
Pasti kamu juga kan yang ngambil Aida.
Pak polisi, tolong geledah dia sekarang, Pak. Tolong geledah dia sekarang.
Tunggu Tania, Tania dengerin penjelasan aku dulu.
Aku ingat sesuatu tentang tabung.
Aku emang coba untuk mindahin tabung itu dari taksi yang mau aku naikin.
Aku emang pegang tabungnya, tapi bukan aku pegang untuk mukul kepalanya Oma.
Gak mungkin tabung itu jatuh dari langit, Aida.
Pasti kamu yang udah bawa tabung itu ke situ untuk pukul kepala Oma, kan?
Kamu pasti udah ngerencanain semuanya dari waktu itu Oma datang ke rumah kamu.
Enggak, Tania, enggak, kamu salah.
Udahlah, emang gak ada maling yang mau ngaku.
Sekarang semua udah jelas, Dan.
Kamu juga gak punya saksi mata kan?
Cukup ya? Tenang, semuanya tenang.
Percuma kalian berdebat terus seperti ini.
Aida akan tetap kami tahan selama proses penyidikan berlanjut.
Pak, tolong jangan bawa Aida, Pak.
Pak, saya mohon, Pak, jangan bawa.
Enggak mungkin Aida melakukan semua ini.
Pasti ada kesalahan.
Mati.
Sial, sial, sial.
Gara-gara si brengsek Anas itu.
Semuanya malah jadi kacau gini.
Sekarang gimana ya keadaan Oma?
Mana tadi Oma juga sempat lihat aku berantem sama Anas.
Aduh, benar-benar gawat.
Mudah-mudahan aja Oma belum sadar.
Tapi nanti aku harus memastikannya sendiri.
Pokoknya, nggak ada yang boleh sampai tahu.
Kalau aku terlibat dalam masalah ini.
Ini obat malamnya, Ibu.
Indira, kamu di kamar mandi ya?
Saya bawa obat malam buat kamu.
Iya, Sus. Bentar.
Kamu kenapa, Indira?
Ada yang nggak beres?
Ya udah, minum obat malam.
Kamu kenapa, Indira?
Bentar, bentar ya.
Ini darah apa, Indira?
Em.
kamu bisa beli
Tadi ada suster yang lewat.
Jadi aku nyuruh dia ganti perban aku, Sus.
Tapi aku nggak tahu siapa nama suster itu.
Sekarang kamu istirahat dulu ya.
Untung suster itu nggak tanya-tanya masalah ini lebih lanjut.
Bingung juga gue mesti alasan apa lagi.
Ini benar-benar gawat.
Nenek tua bangka Laras itu tiba-tiba ada di situ.
Ini kancing baju.
Perasaan waktu saya berangkat.
Ini masih ada.
Kancing jaketku jatuh di rumah sakit pas kejadian itu.
Kancing jaket itu nggak boleh sampai.
Karena itu bisa jadi barang bukti ke polisi.
Dan semuanya akan bisa terbongkar.
Aku harus balik ke rumah sakit kalau kayak gini.